Sejumlah mahasiswa teknik perguruan tinggi di Surabaya membuat busana atau kostum cosplay dari bahan daur ulang teknologi.
Seperti kepingan compact disc yang sudah tak terpakai yang dibuat aksesori busana yang seluruhnya dari limbah teknologi. Busana unik beragam karakter ini merupakan buah karya dalam pameran cosplay berbahan daur ulang yang diselenggarakan sebuah kampus di kawasan Ngagel, Surabaya. Aneka sampah seperti plastik, karung bekas, kabel, hingga kardus bekas dikreasikan dalam aneka karakter tokoh superhero hingga kartun yang diceritakan komik atau film fiksi. Ide tema daur ulang bermula dari sulitnya masalah pengolahan limbah di kawasan kampus. Hasil karya para mahasiswa bisa menghasilkan bahan sampah menjadi barang tepat guna dan bernilai ekonomis. Meski terlihat sederhana, namun busana berbahan limbah memiliki kesulitan beragam. Seperti kreasi mitologi Romawi yang mengisahkan